Sementara itu PT PLN Persero berhasil mencetak laba jumbo yakni sebesar 14,4 triliun rupiah sepanjang tahun 2020.
Angka tersebut lebih tinggi 124% dibandingkan target yang ditetapkan oleh pemerintah sebesar 6,4 triliun rupiah.
Melansir dari cnnindonesia.com, Direktur Utama PLN Darmawan Prasodjo mengatakan laba ini bisa tercapai karena transformasi yang dilakukan.
Di mana PLN mengubah paradigma dan cara kerja menjadi lebih lincah dan produktif.
Imbasnya tidak hanya mampu meningkatkan pendapatan, tapi juga berhasil melakukan efisiensi operasional maupun keuangan perusahaan.
Secara rinci sepanjang 2022, PLN berhasil meningkatkan penjualan listrik sebesar 6,3% dari 257,6 terawatt hour pada 2021 menjadi 273,8 terawatt hour.
Hal ini berdampak pada peningkatnya pendapatan.
Penjualan tenaga listrik 7,7% dari 288,9 triliun rupiah pada tahun 2021 menjadi 311,1 triliun rupiah pada tahun lalu.